Bapak ngelakuin apa aja buat ngurus Febri dan ngerawat Febri?
Jadi pulang sekolah Febri nggak ke mana-mana, langsung ke rumah.
Beres-beres rumah, bantuin bapak angkat jemuran.
Pokoknya apa aja Febri bantuin Bapak.
Bapak juga sayang sama kamu. Kusoy.
Papa mau tanya.
Kebun yang kamu miliki itu.
Siapa ya yang mengerjakan?
Saya sendiri, Pak.
Bapak mau bantu-bantu.
Supaya dapat pemasukan.
Bapak minta pemasukan dari.
Mengurus musola ini.
Saya juga senang ada yang ngebantuin.
Kalau mengurus musola itu kan.
Malu sama Allah.
Kalau kita minta imbalan.
Akbar, Allahu Akbar.
Waalaikumsalam, Bu Dokter.
Dokter mau ke mana?
Saya mau ke rumahnya Pak Kades, Kang.
Gimana jualannya hari ini?
Kalau buat hari Minggu, kira-kira Kang Koswara bisa nggak ya?
Ke Bogor buat cari ayunan sama perosotannya.
Hari Minggu teh saya mau bawa anak saya jalan jalan.
Yaudah, gak apa-apa, Kang.
Nanti aja sebisanya Kang Koswara aja.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Kang.
Waktu di rumahnya si Dadang.
Kamu itu katanya ngejar-ngejar.
Entin, cucu sama dokter Clara.
Terus, terus ngobrolin apa lagi?
Ngelarang akum berantem sama Pebri.
Marah sama akum, Ceng.
Gara gara ulang tahun Jennifer.
Si Febri minta HP yang lebih bagus dari punyanya si Jennifer.
Gimana sih melehoy?
Kok si Debbie sih, Ceng?
Masa si Debbie berantem sama si Akum?
Ada juga Debbie tuh berantem sama papahnya, Kang Dadang, Ceng.
Yang minta HP lebih bagus dari Jennifer.
Itu si Debbie, bukan Febri.
Ceng, saya lupa.
Febri habis pulang sekolah selalu ke rumah.
Febri kasihan sama bapak.
Febri juga sayang sama Bapak.
Febri kagum sama Bapak.
Bapak ngelakuin apa aja.
Buat ngurus Febri dan ngerawat Febri.
Jadi pulang sekolah Febri nggak ke mana-mana, langsung ke rumah.
Bantuin bapak angkat jemuran.
Pokoknya apa aja Febri bantuin Bapak.
Kamu belum pulang? Sudah pada asar? Nanti dicari.
Febri, sampai ketemu besoknya.
Kamu jangan suruh saya cerita panjang panjang atuh, Ceng.
Kalau kamu suruh saya cerita panjang panjang, saya lupa.
Akum kemarin juga begitu.
Kum, untung aja kamu datang, Kum.
5 menit telat kamu datang. Gelo saya, Kum.
Kenapa nggak jadi duduk sini sih, Kum?
Udah pada kumpul.
Ada lagi yang ngelok.
Gak usah tanya lah.
Nanti kalian ikut sukses lagi.
Emak teh giginya masih kuat apa enggak ya?
Nyesel saya teh bawain keripik talas.
Kalau keripik terasa keras, gigi emak takut copot.
Ternyata Kang Uci teh bisa ngelucu juga.
Kamu teh kalau ketawa makin cantik ya.
Manggil kamu teh gimana ya?
Bentar lagi tuh trio kwek kwek pasti penasaran.
Ngapain sih dia, Doi?
Udah gak usah diperhatiin, Kum.
Gak usah diliatin.
Bukan hanya Febri.
Tapi Edward juga.
Seharusnya kamu bilang sama anak kamu.
Untuk dia jangan sering-sering main ke rumah temannya.
Dia harus betah di rumah.
Di rumahnya sendiri.
Si Edwardnya suka.
Kata mertua saya.
Si Edward tuh ngobrol sama Febri banyak manfaatnya.
Tapi itu yang saya takutkan.
Si Edward itu banyak belajar dari Febri.
Febri itu banyak belajar dari saya, Ceng.
Febri itu banyak belajar dari bapaknya.
Si Edward itu banyak belajar dari kamu.
Bukan dari Febri.
Ya ampun, Kum.
Udah biarin aja.
Mereka teh anak-anak, Kum.
Biarin mereka tumbuh dan berkembang.
Kamu kalau ngomong kayak orang bener.
Kamu sendiri kapan ngawasin Edward?
Kan udah diwakilin sama neneknya.
Jadi santai aja.
Kayaknya Kang Dadang lagi ngubur sesuatu.